Hai Sobat, sekarang ini bayar-bayar pakai QR udah jadi hal yang lumrah ya.
Pas ke kasir dan mau bayar, udah tinggal scan pakai HP.
Gampang kan? Semua udah serba digital.
Tapi, apakah sobat paham dengan bagaimana terjadinya proses transaksi digital itu sendiri?
Dulu, tiap kita mau transaksi menggunakan aplikasi pembayaran,
Tentunya sobat harus memilih merchant atau toko yang menyediakan mesin EDC maupun kode QR.
yang sesuai dengan aplikasi pembayaran yang kamu punya.
Hal itu dikarenakan tiap bank dan penyedia jasa sistem pembayaran memiliki protokol yang berbeda-beda.
Atau istilah mudahnya, bahasa yang beda.
Makanya nggak bisa ngobrol alias nggak nyambung antara aplikasi satu dengan kode QR lain atau mesin EDC yang lain.
Sejak adanya Quick Response Code Indonesian Standard atau standarisasi kode QR nasional.
Sehingga memungkinkan perbankan dan penyedia jasa pembayaran.
Dapat saling terhubung dalam mengakses informasi layanan dan produk secara terintegrasi.
Open API sendiri merupakan suatu komunikasi antar pelaku.
Melalui sebuah application programming interface.
Seperti antara bank dengan e-commerce,
Dengan begitu, sobat jadi bisa jajan kopi atau beli boba dengan satu kode QR.
Menggunakan aplikasi pembayaran apa aja deh.
Meskipun sudah diterapkan Open API antar bank atau PJP satu dengan lainnya,
Tapi belum ada standarisasi pasti untuk mengikat semua aturan tersebut.
Karena itulah, Bank Indonesia menetapkan standar nasional Open API pembayaran.
Untuk memberikan standar yang cakap,
Baik dari sisi teknis hingga data dan tata kelola.
Bagi pelaku usaha, aplikasi teknologi finansial, bank maupun non-bank.
Mendorong integrasi, interkoneksi, dan interoperabilitas.
Antara penyelenggara Open API pembayaran.
Sehingga meningkatkan efisiensi sistem pembayaran.
Mendorong keterhubungan antara PJP Bank, PJP non-bank, dan non-PJP.
Sedangkan manfaat Snap untuk pemakai atau nasabah.
Pertama, nasabah bisa mengakses lebih dari satu bank.
atau aplikasi teknologi finansial untuk melakukan pembayaran.
Kedua, adanya standarisasi bahasa dengan bahasa Indonesia.
Dan ketiga, standarisasi perlindungan terhadap konsumen.
Sehingga data dan informasi pembayaran digital nasabah.
Adapun jika terjadi kebocoran,
Maka pihak bank atau aplikasi teknologi finansial tersebut.
Bisa membantu nasabah karena sudah dijadikan standarisasi.
Ibarat helm yang punya SNI sebagai standar nasionalnya,
SNAP ditetapkan guna menjamin kualitas layanan dan keamanan.
Semua pihak untuk memenuhi standar yang sudah ditetapkan.
Agar dapat berkomunikasi dalam satu bahasa yang lebih efisien.
Hal ini bertujuan untuk mendorong percepatan digitalisasi ekonomi.
Melalui terciptanya industri sistem pembayaran yang sehat.
Kompetitif, dan inovatif lewat kerjasama dan kemudahan yang didapat.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.